Buat saya nggak ngaruh.
Bukan bos Pur.
Tapi emang gak ngaruh.
Sama siapa aja?
Ya udah, gue pulang sekarang ya.
Mau ke mana Mbak Beta tuh?
Ngapain? Sini aja ngabuburit.
Mantu gua ngajak foto sekeluarga di studio.
Yaudah, gue pulang ya.
Tukang ojeknya siapa, Mas?
Itu motornya satu.
Berarti Mas yang narik.
Bilang dong dari tadi.
Ngapain lu di mari?
Kagak telepon dia.
Iya, foto keluarga.
Gua habis beli sirup sama korma.
Gue main dah ke rumah Haji Murad sama si Odi.
Mana sirup sama kurmanya?
Mas, yang ini berapa?
Gak tahu, Mbak.
Gak tahu, emangnya bukan jualan?
Saya tukang ojek, Mbak.
Motornya lagi dipinjam sama yang jualan koran itu.

kalau yang ini berapa
Ibu.
Lemes banget manggilnya.
Namanya juga lagi puasa.
namanya juga lagi puasa
Puasa.
Kalau salahin.
Kemarin saya ketahuan Pak Haji.
Ngumpet dari nya ama emput.
Di pos ronda ketiduran.
Iya.
Itu sih bukannya ngumpet.
Emang lu tidur aja kali di pos.
lu langsung jalan ntar aja duduk dulu pak aji iya iya iya iya iya kagak kesiangan kagak
pada duduk menempatkan gua iya
Nya. Apaan? Itu.
Din, jangan kabur lo.
Maaf ya, jadi lama. Ini lagi dikerjain kok, tunggu sebentar ya. Iya, nggak apa-apa kok. Tapi saya jadi nggak enak.
Motornya kan dipakai sama kita, jadi Mas Pur nggak bisa ngojek. Tenang aja, nanti saya bilang ke dia.
Ya udah, tunggu sebentar ya.
Siapa dulu dong?
Cimot. Beres. Udah yuk. Ayo.
Kenapa, Kak Cimot? Nggak tahu nih.
Maaf Laras, kayaknya kamu turun dulu deh.